Pembangunan jalan layang nontol rute Ciledug Blok M Tendean ditargetkan rampung Desember tahun ini.
Ya, sejak dimulai awal 2015 lalu, proyek yang bertujuan untuk mendorong warga menggunakan transportasi massal itu
Ternyata masih terkendala masalah pembebasan lahan.
Pembangunan jalan layang non-tol Transjakarta Koridor 13 rute Ciledug, Blok M, Tendean terus dikebut.
Meski Dinas Bina Marga DKI mengklaim pembangunan jalan layang sejauh 9,3 km ini sudah rampung 68%.
Masih ada hambatan terkait pembebasan lahan di sejumlah tempat seperti kawasan Adam Malik, Ulu Jami, dan Kebayoran Lama.
Masalah pembebasan lahan di antaranya tampak di kawasan Pasar Kebayoran Lama.
Dan masalah ini berimbas pada terhambatnya pemasangan tiang penyangga jalan layang non-tol Transjakarta Koridor 13.
Seharusnya jarak antara satu tiang penyangga dengan tiang penyangga lainnya adalah 20 meter.
Dan seharusnya di kawasan ini ada 32 tiang yang sudah kokoh berdiri.
Tapi faktanya masih ada celah 3 tiang lagi yang belum bisa dipasang.
Itu tiang nomor 94, 95, dan juga 96 sehingga menyisakan celah sekitar 60 meter karena letaknya berada di ruko dan juga di rumah milik warga.
Total ada 16 bangunan seluas 846 meter di Kebayoran Lama yang akan terkena imbas pembangunan jalan.
Bina Marga DKI menjamin mayoritas warga sudah setuju dengan pembebasan lahan ini.
Pengukuran dan sudah selesai akan keluar peta bidang. Dari peta bidang ini nanti yang sudah dikeluarkan oleh BPN kita akan tindak lanjuti selanjutnya untuk pembayaran. Negosiasinya pembayaran yang dilakukan itu berdasarkan NJOP atau gimana, Pak? Untuk pembebasan lahan ini tentunya ada appraisal ya, jadi yang menilai harga tanah di lokasi tersebut.
Jadi nanti ada tim dari appraisal.
Sebagian besar pembangunan sudah memasuki tahap pemasangan segmental box girder atau pemasangan balok beton jalan layang.
Sementara di kawasan Tendean, pekerja membangun jalan naik dan turun kendaraan yang nantinya dilintasi Transjakarta dari Ciledug.
Pembangunan jalan layang khusus Transjakarta Koridor 13 ini ditargetkan selesai akhir tahun.
Mahardika Utama, Jakarta.